Mondar mandir gini sih?
Mama juga mondar mandir.
Gak ada yang angkat. Ini pasti Reva tuh lagi nunggu di UGD.
Karena papanya tuh lagi koma.
Mama kebayang gak sih, Ma?
Aduh, aku tambah stres ini pasti Reva lah.
Aduh, maksudnya udah di rumah sakit gitu?
Tapi bentar deh, lo cemburu nih?
Menurut gue sih, lo sama Raya itu emang harusnya pisah, Mon.
Jadi biar gak ada cemburu cemburuan lagi lah.
Aduh, gue jujur bingung banget, Ki.
Yang lo omongin sih benar.
Tapi ini bakal susah banget.
Berat banget buat hati gue ngelupain Raya.
Apalagi nganggep Raya itu sebagai adik gue sendiri.
Tante di keluarga ini kan sebagai orang tua pengganti untuk kamu.
Dan tante sebagai seorang adik yang diberikan amanah oleh mamahnya Kinar.
Supaya tante itu menjaga Kinar dengan baik dan penuh kasih sayang.
Tante itu benar-benar sangat sayang sekali sama Kinar.
Tante tuh udah ngerasa Kinar seperti anak tante sendiri.
Tante gak ngebedain Kinar sama Boy sama sekali.
Jadi tante tuh pengen Kinar itu gak kenapa-kenapa.
Aku juga senang banget.
Aku juga ngerasa.
Tante tuh udah kayak mamaku sendiri.
Dan tante juga orangnya asik.
Jadi kayak temen sendiri juga, Tante.
Gak ada salahnya loh.
Kata katanya si Boy tentang Tristan.
Gak ada salahnya sayang.
Tapi sejauh ini Tristan tuh baik banget sama aku dan sayang banget sama aku, Tante.
Dia nggak gimana-gimana atau seperti yang Boy bilang.
Terserah Kinar aja.
Soalnya gimana pun kan sekarang.
Kinar sudah dewasa.
Kinar harus menjalankan hidup Kinar sendiri.
Yang ngerasain hidup Kinar juga Kinar sendiri.
Senang, susah, sedih.
Cuman tante cuman khawatir.
Tante gak akan rela.
Ngeliat Kinar sedih.
Kinar sedih, tante juga sedih, nak.
Mau kan kamu pikirin lagi?
Ya, insya Allah, Tante.
Apalagi mikirnya sampai besok.
Kinar kan juga butuh istirahat, butuh tidur.
Ini udah malem.
Ya udah kamu tidur ya.
Iya, selamat tidur juga, Tante.
Masih aja belajar.
Boy, perasaan UN udah.
Malah udah diterima di universitas.
Itu tuh di Singapura.
Kota singa temennya macan.
Masih aja belajar.
Kepinteran ntar, kurang-kurangin, Boy.
Kenapa kamu sedih?
Sebenarnya sih Boy masih pengen kuliah di sini, mah.
Soalnya Boy itu berat banget ninggalin mama.
Ninggalin temen temen boy juga.
Kangen ya sama Reva ya?
Mama, papa sih gak keberatan.
Kalau emang Boy mau tetap kuliah di sini.
Ini kan kesempatan yang langka.
Boy dapat beasiswa, ya kan?
Terus dapat uang saku.
Gimana menurut kamu?
Iya sih, Ma.
Nah, gini aja.
Kamu tenang aja.
Serahin aja sama macan.
Anjing gitu banget.
Ini macan serius.
Udah, mama aja.
Supaya Reva itu gak ada yang ganggu.
siapa yang berani cekin reva
Gangguin Reva.
Terus Boy malam minggu sama siapa?
Nanti Boy pikirin dulu deh.
Jangan kebanyakan mikir.
Ntar boy lebih tua dari papa.
Uber dong tuanya papa.
Anak macan.
Ya udah mendingan sekarang.
Teleponnya Be sampai sekarang gak diangkat angkat nih.
Malah nggak aktif lagi sekarang teleponnya.
Gimana kalau Mas B ternyata benar-benar kecelakaan, Mas?
Terus gimana dong, Ma?
Jangan terus terus terus terus dulu deh, Adriana.
Sekarang kamu cari tahu aja dulu.
Supaya dapat info yang benar.
Daripada menduga-duga gak jelas juga bingung juga ini.
Iya, caranya gimana cari informasi yang benar.
Caranya cari akal lah.
Gitu, kamu coba sekarang telepon Reva.
Nah, kamu telepon Reva, tanya sama Reva di mana papanya berada.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Mama nyuruh aku nelfon anak natsikal itu.
Suruh nanyain di mana papanya berada.
Mama yang bener aja, masa aku nelfon anak nakal sih, Ma?
Mama bener banget ya.
Gimana mama gak benar?
Sekarang kamu pinteran dikit dong.
Kamu telepon Reva pura pura nanya.
Reva, papa di mana ya?
Atau nanya Reva ada di mana?
Gimana kek caranya gitu?
Supaya tahu keberadaan Be.
Jadi nggak bingung kan kita kayak gini?
Tunggu dulu dong, orang lagi panik juga.
Tuh, bentar dong, Ma.
Kok jadi mundar mandir?
Mama juga mondar mandir.
Gak ada yang angkat.
Ini pasti Reva tuh lagi nunggu di UGD karena papanya tuh lagi koma.
Mama kebayang gak sih, Ma?
Aduh, aku tambah stres.
Ini pasti Reva lah.
Aduh, maksudnya udah di rumah sakit gitu, Be?
Aduh, siapa lagi yang telepon malam-malam begini?
Tapi angkat jangan ya si nyomud telepon teh.
Sip lah kalau begitu mah.
Lama banget sih angkat teleponnya.
Sabar atuh, nyomud.
Heh, nyomud teh lagian juga ngapain malam-malam begini telepon Surti?
Nyomud teh kangen ya sama Surti.
Idih, gak usah GR loh.
Soalnya dari tadi gue teleponin gak diangkat-angkat.
Ada nggak majikan lo di rumah?
Apa Surti isengin aja ya?
Barusan teh kan Surti ngecek dulu ke kamarnya tuan.
Ternyata tuan teh belum pulang gitu, nyomud.
Belum pulang. Emangnya ke mana sih?
Kok belum pulang?
Mana Surti tahu meneke tehe nyomud.
Emangnya Surti teh istrinya gitu?
Udah, diem, diem, diem. Reva di mana? Reva di mana?
Si Non Repa teh juga belum pulang, nyomud.
Hah? Kok Reva belum pulang juga? Emangnya ke mana sih tuh anak?
Ih, nyomud teh banyak nanya lagi sama Surti.
Ya mainnya ketehe Surti juga.
Emang Surti teh emaknya gitu?
Ya suka-suka si Non dong mau pulangnya kapan dan jam berapa gitu.
Dasar pembokat rese.
Iya, tring eh.